Laporan dari korban inisial N yang saat ini sudah kita
Yang bersangkutan di rumahnya. Nggak ada perlawanan.
Langsung menangkap terduga pelaku ini.
Setelah itu kami memprofiling terduga.
Saya Harjuno Pramundito.
Melalui siaran digital pay TV.